PT Kereta Api Indonesia Daerah Operasional 1 Jakarta mencatat jumlah calon penumpang kereta yang hendak bepergian ke sejumlah daerah pada momen Hari Raya Natal mengalami penurunan dibanding hari-hari sebelumnya.
Pada 23 Desember 2020, PT KAI mampu melayani hingga 16.700 calon penumpang.
Namun pada hari raya Natal tercatat hanya sekitar 9.700 calon penumpang yang berangkat dari Jakarta menuju sejumlah daerah di Pulau Jawa.
Kepala Humas PT KAI Daerah Operasional 1 Jakarta, Eva Chairunisa memastikan setiap penumpang kereta api akan berangkat bepergian diharuskan melakukan rapid test antigen yang telah disiapkan pengelola stasiun Pasar Senen.
Untuk data volume keberangkatan tertinggi itu ada di tanggal 23 dan 24. Jadi 2 hari ini memang sangat tinggi, 23 dan 24.
Yang tertinggi itu tanggal 23, itu keberangkatan volume penumpang mencapai

Itu dari stasiun Gambir ataupun juga stasiun Pasar Senen. Kemudian untuk tanggal 24 sendiri masih berkisar di angka 4.000, 14.000 yang berangkat dari Gambir dan Pasar Senen.
Kalau untuk arus balik ya, kedatangan ini kita prediksi mungkin akan banyak di tanggal 3 Januari 2000.
Sementara itu sebanyak 22 orang penumpang kereta api dinyatakan positif saat melakukan rapid test antigen di stasiun Parujakan,
Dan Stasiun Cirebon, Jawa Barat.
Akibatnya puluhan orang calon penumpang tersebut gagal berangkat ke kota tujuan.
Pihak PT KAI pun melakukan tracing dan pemeriksaan lanjutan terhadap calon penumpang yang positif dari rapid antigen.
Setidaknya sejak Senin 21 Desember hingga Kamis malam 24 Desember, dua stasiun tersebut telah melakukan uji rapid test terhadap 1.250 penumpang.